Cuman keberatan, Pak, rakyat ini sudah berat semua. Jadi mohon kalau bisa jangan dinaikkan, khususnya untuk pengendara roda dua lah. Kecuali bagi pejabat nggak apa-apa. Dinilai terlalu tinggi nggak sih, Pak, kenaikannya? Ya saya terlalu tinggi, Pak, kalau sampai.